Petugas pos pengamatan Gunung Api Semeru mengatakan pada periode pengamatan Kamis
Desember pukul 12 malam hingga 6 pagi, Gunung Semeru mengeluarkan letusan 24 kali.
Guguran lava pijar 6 kali, dan tektonik jauh 12 kali. Guguran lava pijar teramati sejauh
Hingga 500 meter. Hingga saat ini Gunung Semeru masih berstatus level 4 atau awas. Petugas pos.
Pengamatan Gunung Api Semeru mengimbau warga tidak melakukan aktivitas apa pun di sektor
Tenggara sejauh 17 km dari puncak Semeru. Serta mewaspadai potensi awan panas, guguran lava dan
Lahar di sepanjang sungai yang berhulu di Semeru. Untuk lava pijar masih teramati, masih teramati.
Ada seperti percikan-percikan api sedikit, tapi dengan tinggi kurang lebih 300 sampai.
enam puluh personel tni yang
Di lokasi lain, 60 personel TNI.
Angkatan Udara dari Lanud Abdurrahman Saleh Malang dikerahkan ke lokasi bencana erupsi Gunung.
Semeru di Lumajang pada Kamis pagi. Personel TNI Angkatan Udara dari Satuan Komando Pasukan Gerak.
Cepat atau Kopasgat ini akan menyiapkan 3 lokasi pendaratan darurat atau dropping zone.
Helikopter yang nantinya akan digunakan untuk mengangkut bantuan logistik bagi korban erupsi.
Semeru. Untuk hari ini kita akan melaksanakan survei pendaratan untuk melaksanakan situasi.
Angin atau kondisi cuaca di sekitar.

Pendaratan untuk heli, kemudian memastikan lagi untuk konstruksi tanah apakah layak untuk.
Pendaratan heli di lapangan Penanggal. Selain menyiapkan lokasi pendaratan helikopter, pasukan
Elit TNI AU ini juga diserahi tugas membantu pengamanan rumah warga yang ditinggal mengungsi.
Serta menyalurkan bantuan untuk korban erupsi Gunung Semeru dari Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa.